Lumayan. Lo berani juga ya.
Berantem sama anak mafia.
Aurel dilawan.
Karena bokapnya nggak benar-benar resmi.
Angkat gue jadi anaknya.
Gue digedein bareng sama Lira.
Semenjak gue dipungut dari jalanan.
Joko bisa kayak gitu ya?
Lo belum tahu sih siapa bokapnya.
Bokapnya itu kekuasaannya gede banget.
Semua orang takut sama dia.
Sampai ada orang yang bilang.
Kalau satu-satunya hal yang paling ditakutin bokapnya.
Itu kalau Lira ngambek.
Jadi apa pun permintaannya Lira,
Percaya sama gue.
Karena gue digedein bareng sama Lira.
Gue tahu siapa Lira.
Gue tahu adatnya.
Jadi serahin semuanya sama gue.
apa kamu bisa dipercaya
Kamu bisa dipercaya?
apa kamu bisa dipercaya
Apa kamu benar-benar cinta Aurel?
Soalnya perasaan Aurel ke lo.
Itu nggak main-main.
Dan gue gak mau lo kecewain dia.
Ya, HP Aurel yang pegang aja.
Woi, bukain dong.
Wah, aduh, pengen kamar mandi nih.
Bukain dong, sakit perut.
Udah gak tahan nih, sakit perut.
Yaudah, yaudah. Kalau nggak percaya ntar di sini aja ya.
Pegang, pegang.
Sial, brengsek lu. Ya.
Jangan brengsek lo ya. Jangan brengsek lo.
Lo kira lo bisa kabur dari sini?
Gue kasih tau sama lo ya.
Gue pernah gagal.
Gagal untuk ngedapetin sesuatu.
Kalau gue mau lo tetap dikurung di sini.
Itu pasti akan bisa.
Ya, lo bisa dapetin semua yang lo mau.
Lo boleh tampar gue.
Lo gak akan pernah bisa dapetin Neo.
Karena Neo nggak suka sama cewek kayak lo.
Jangan ikut campur urusan ini.
Sebenarnya apa sih kekurangan gue?
Lo itu cuma cewek yang bisa maksain kehendak lo aja.
Tapi lo gak pernah bisa ngertiin perasaan orang.
Mana ada orang yang suka sama cewek kayak lo.
Karena lo tuh aslinya pengecut, tau gak?
Siapa bilang gue pengecut?
Kalau lo nggak mau dibilang pengecut.
Oke, kalau emang itu mau lo.
Mau berantem sama gue?
Lo tau gak?
Cewek Barbie kayak lo itu.
Mana bisa sih berantem?
Kurang ajar banget sih lo.
Oke, kalau emang mau berantem beneran sama gue.
tak tiru gitu dia

orang geht di luar bangknya
Pikul.
Sih? Terus bisa.
Jangan ke sana juga.
Bener dugaan gue.
Neo masih sempat ke kantor.
Bukannya bebasin Aurel.
Cepat bertindak.
Oh, Mas Leo.
Nonlita nggak usah diganggu.
Lumayan. Lo berani juga ya.
Berantem sama anak mafia.
Hubungan lo sama Neo apaan sih?
Neo gak pernah cerita sama lo?
Gue itu teman kecilnya Neo.
Neo juga geng mafianya bokap gue.
Ya anggotanya gitulah.
Dan Neo itu milik gue.
Gue gak akan membiarkan cewek mana pun.
Termasuk lo ngedekatin Neo.
Gue bingung ya sama Neo.
Otaknya tuh ke mana sih?
Padahal di dunia ini.
Cewek itu banyak banget.
Kenapa mesti dia milih lo?
Jelas-jelas lo itu sama sama bekas pacarnya.
Pantesan dari dulu dia nolak gue terus.
Lo ditolak terus sama Neo.
Berarti selama ini ngejar-ngejar Neo lo dong?
Bego banget tuh jadi cewek.
Lo sendiri juga bego.
Udah tahu Neo gak suka sama lo.
Tapi lo masih aja ngejar dia.
Pakai neror pacarnya lagi.
gue juga gak suka sama niu
gue juga gak suka sama niu
Berarti kita berdua yang bego.
Gue punya penawaran nih buat lo.
gimana kalau sekarang juga
Gimana kalau sekarang juga
Lo gue bebasin.
Habis itu kan kita bisa jadi temen.

Mendingan lo ikat tangan gue aja lagi ya.
Gue juga gak apa-apa kok dikurung di sini.
Cepetan.
bawa ke atas
Banget sih itu cewek.
aku masih gini gini
gue dungu dewa

Mau ke sini kenapa?
Depan aja.
kalian dapat semua
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.